Sejumlah pengunjung Pantai Matahari Terbit Sanur, Bali diminta untuk putar arah alias dilarang masuk ke kawasan pantai pada Minggu sore.
Hal ini dilakukan saat jumlah pengunjung di pantai tersebut mulai padat.
Pembatasan jumlah kunjungan ini sengaja dilakukan Satgas Gotong Royong Pencegahan COVID-19 di Desa Adat Sanur.
Tujuannya untuk menghindari terjadinya kerumunan karena dikhawatirkan menjadi pemicu munculnya klaster baru penularan virus corona.
Kasus COVID-19 di Bali masih relatif tinggi.
Hingga Minggu sore, penambahan pasien positif bertambah 121 orang serta 10 orang meninggal.
Terkait dengan protokol kesehatan, dengan perkembangan meludaknya sekarang ada kenaikan pandemi COVID ini.
Kami membatasi pengunjung untuk datang.
Ke obyek wisata.
Data gugus tugas COVID-19 Provinsi Bali mencatat, hingga Minggu sore jumlah total pasien positif mencapai 7.749 orang.
Di antaranya telah dinyatakan sembuh dan 1.195 orang masih menjalani perawatan.
Sedangkan korban meninggal mencapai 216 orang.
Minggu siang, keramaian pengunjung terlihat di pintu masuk kawasan.
Wisata Gunung Bromo, Desa Ngadisari, Kecamatan Sukapura, Probolinggo, Jawa Timur.
Mayoritas pengunjung didominasi wisatawan domestik.
Kawasan wisata Gunung Bromo menerapkan pembatasan jumlah pengunjung.
Setiap hari dibuka hanya untuk 739 orang dengan kuota yang berbeda pada 5 area wisata Bromo.
Sejak 14 September, ada peraturan baru.
Usia 10 tahun ke bawah dan 60 tahun ke atas dilarang masuk area wisata kawah dan kaldera Bromo.
Sementara itu, warga suku Tengger berharap setiap pengunjung kawasan wisata Bromo mematuhi protokol kesehatan.
Agar tidak menjadi penyebaran virus corona, mengingat kawasan suku Tengger masih zona aman COVID-19.
Semoga para wisatawan baik domestik maupun mancanegara bisa datang dengan tentunya rasa aman.
Karena kami semua yang ada di Kabupaten Probolinggo, khususnya di Seruni Point maupun di Bromo.
Ini sudah siap dengan protokol kesehatan.
Dengan kebiasaan adaptasi kebiasaan baru yang diberlakukan.
Sehingga semoga dengan kunjungan wisatawan itu kami semua tetap sehat, wisatawan sehat.
Pihak pengelola kawasan wisata Bromo menerapkan sanksi tegas berupa pengusiran.
Bagi pengunjung yang tidak mematuhi aturan dan protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.